Juga jangan salah, kita harus berusaha beramal soleh, amar ma'ruf nahi munkar. Insya Allah kita akan.
Selamat dunia akhirat. Amin. Bah, Mi, sekarang kan keluarga Pak Haji Sulam udah ada di sini. Dan sekarang Abah sama
Umi juga harus memenuhi nazarnya, yaitu meminta maaf sama keluarga Bang Haji Sulam.
Gimana sih, Rom?
Abah kok nanyanya aneh? Rum.
Lo kasih penjelasan abah lo no. Bilangin dia ada di mana.
Abah sekarang lagi di rumah sakit, Bah. Umi sekarang lagi sakit dan Abah itu.
Ketabrak motor. Makanya sekarang Abah sama Umi ada di rumah sakit yang sama.
Emangnya Abah mimpi apa sih? Abah mimpi.
Abah sama Umi meninggal dunia, Rum. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ya mungkin itu cuma mimpi buruk aja, Bah. Ya itu artinya Pak Haji Muhyiddin sama Bu Haja Maimunah.
Ya itu cuma kebiasaan, Pak Haji. Ya kalau dalil Al-Quran sama hadisnya sih nggak ada.
Menurut tafsir mimpi nih ya, kalau orang mimpi meninggal dunia terus dia hidup lagi, itu artinya orang yang mimpinya.
Bakal panjang umur. Nah, kalau dia mimpi ada teman atau kerabatnya yang mati, nah yang dimimpin itu yang.
Panjang umur. Ini cuma tafsir mimpi dari 1001 mimpi, 1001 mimpi. Siapa yang mati nih? Yang penting kita harus saling mendoakan dan juga kita.
Diberikan umur yang panjang.
Harus berusaha beramal soleh.
Insya Allah kita akan selamat dunia.
Keluarga Pak Haji Sulam.
Udah ada di sini.
Abah sama Umi juga harus memenuhi nazarnya.
Yaitu meminta maaf.
Sama keluarga Bang Haji Sulam.
Udah deh, Bang.
Pok, nggak usah ragu.
Nggak usah malu.
Kalau ketabrak motor mah kecil.
Toko kerampokan gimana?
Selama ini gue selalu nyelekin lo.
Dan bini lo.
Nyelekin emak dan encing lu segala.
Di hati saya.
Di hati istri saya.
Di hati emak sama di hatinya encing.
Udah gak ada ganjelan lagi nih.
Makasih ya, Lam.
Sebenarnya gue cuma pengen lu diusir dari kampung ini, Lam.
Biar gua yang gantiin jadi agen herbal.
Ya sebenarnya nggak apa-apa, Pak Haji.
Kalau Pak Haji mau sih.
Ane daftar.
Orang jual beras juga ada di mana-mana ya.
Iya, tapi tetap laku.
Nggak ngaruh, Pan.
Yang ngatur tuh Allah.
Gak bakal ketuker, Pak Haji.
Tapi kan yang penting adalah kita ini hidup bertetangga.
Bisa damai gitu.
Kagak pakai salaman.
Kita juga minta maaf kalau ada salah.
Lu kira ini jalanan nenek moyang?
kaki gue patah
Enak banget lu ngomong sorry lu. Kaki gua patah, tangan.
Gua sengklek, lu mau tanggung jawab, lu mau bayarin.
Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah itu udah mau.
Begini, Bang Badar.
Kita berdua nih mau ngasih tahu.
Kalau Haja Maimunah lagi dirawat di rumah sakit.
Kalau Haja Maimunah dirawat di rumah sakit.
Satu kampung ini udah pada tahu.
Yang gua tanya lu kenapa buru-buru?
Pan tadi udah dikasih tahu.
Kita buru-buru mau ngasih tahu Haji Maimunah lagi dirawat.
Ini ada yang lu sembunyiin nih. Kenapa nih? Kenapa? Ayo, ayo, ayo.
Kan tadi udah dikasih tahu.
Haja Maimunah sakit.
Masuk rumah sakit mereka berdua, Bang.
Itu aja informasinya ya.
Ente harus percaya sama kita.
Kagak ada apa-apa.
Yang sabar ya, Bang.
Ane pamitan dulu ya.
Kenapa lu berhenti?
Mal, kenapa sih ente nggak terus terang aja sama si Badar?
Lama-lama kita berdua bisa dibantai sama si Badar.
Kalau gua pikir-pikir nih ya.
Ini semua pan baru dugaan kita doang.
Nah, kalau dugaan kita salah, bisa berapa kita?
Nih, kalau keluarga Haji Sulam gampang maafin kita.
Nah, kalau Haji Muhyiddin belum tentu dia mau maafin kita.
Bener juga ya omongan ente.
Ya udah, supaya kita kagak salah-salah kate.
Mulai sekarang kita tutup mulut.
Gua tadi ketemu.
Ngapain main serobot aja sih lu ah?
Lu masih kaku aja bareng sama temen lama.
Emangnya buntut buaya. Emang ini kopi buat nyediain lo, main serop aja lo ah.
Ini bukan buat gue ini.
Buat gue. Ah.
Iya, lu ya gua juga, Bar.
Udah dikit lagi tanggung.
yaudah gue balik nih kalo begini
Lu sini lo, ada perlu apaan lo?
Datang-datang kayak ada bohongan anyut.
Gua tadi ketemu sama Tarmiji sama si Mali.
Dia pengen cerita soal Haja Maimunah.
Cuman kagak jadi.
Gue jadi bingung, Bar.
Oh gitu, emangnya dia orang tuh kayak ada yang nyimpen rahasia.
Gue jadi penasaran, Dar.
Itu dia yang gue bingungin, Bar.
Balasan buat orang yang suka ngedoain supaya cepat mati.
Dosa apa kagak sih, Bar?
Itu sih lihat-lihat orangnya dulu.
Kalau yang kita doain modelnya kayak Haji Muhyiddin Hajah Maimunah.
Jadi dosa apa kagak nih, Bah?
Ah, lu lame-lame gue kepret pakai kaki lo.
2 hari 2 malam juga gue jabanin.
Gua kan bebal soal gituan, ah.
Ya ilah, Bar.
Sewot banget muka lu, biasa aja kali, Bar.